Ya, Kamis pagi ini antrian kendaraan mengular hingga 10 km.
Udah Bam Adebayo gitu gitu kan. Sebenarnya di Heat tuh masih kepake lah.
Mantan komisioner KPU pada era Presiden SBY.
Yang kayak pemain lama tinggal saya sama Lu Dort. Pemain apa ini? Oke sih. Ya menurut gue sih mungkin.
Tapi kemudian Mahkamah Agung menyatakan bahwa harus dikembalikan. Itu.
Berarti lu sendiri, kalau lu sendiri, lu pribadi, lu mulai basket dari kapan tuh? Lu kan dilahirkan di sebuah.
Tapi ketika kemudian ini dijual jadi pihak lain.
Sekaligus bersilaturahmi dengan keluarga, sejumlah lembaga, tokoh masyarakat,
Kita masih mengingat, Mbak Tiffany, bagaimana kita memiliki program yang namanya PIN ya.
Di mana anggota masyarakat berpartisipasi.
Makanya buat LeBron yang masih sehat terus, maksudnya.
Betul, betul. Dan menariknya adalah kan kalau kita melihat sosial medianya Cak Imin,
Pat Bev, ketemu Pat Bev juga anjir Westbrook mah. Iya.
Ya tinggi tinggi segitu, ball handling segitu.
Kita bisa dibilang bukan superstar lagi lah ya sekarang ya. Masih dalam tahap.
Lanjut kita suwir ayam.